Langsung saja kita ke informasi yang pertama.
Di mana dua warga negara Malaysia menjadi pelaku perampokan 6 kg emas di Balaraja, Tangerang.
Yang terjadi pada 16 Juni yang lalu.
Pelaku saat ini belum bisa dibawa ke Indonesia karena masih menjalani proses hukum di Malaysia.
Lantaran keduanya juga terlibat kasus perampokan di Kuala Lumpur dan Selangor, Malaysia.
Rekaman CCTV ini merupakan aksi perampokan toko emas yang terjadi 15 Juni lalu di Balaraja.
Peristiwa ini menghebohkan warga karena pelaku berhasil membawa 6 kg emas.
Hampir sebulan berselang, polisi akhirnya menemukan pelakunya setelah melakukan pengejaran hingga ke Malaysia.
Dua pelaku perampokan tersebut merupakan warga negara Malaysia.
Keduanya adalah Muhammad Nazri Fazil Rahman dan Muhammad Nur Iskandar.
Yang merupakan residivis kasus serupa dan baru bebas dari penjara pada 3 Juni 2019 di Kuala Lumpur, Malaysia.
Pelaku mempelajari aksi perampokan melalui internet.
Dan mencari sasaran dengan menggunakan aplikasi di internet.
Pelaku sampai saat ini belum bisa dibawa ke Indonesia.
Karena keduanya masih menjalani proses hukum di Malaysia.
Atas kasus perampokan di Kuala Lumpur dan juga Selangor.
Usai beraksi di Indonesia, keduanya bergegas kembali ke Malaysia.
Menurut pengakuan keduanya.
Emas hasil perampokan di Balaraja.
Dibawa ke Malaysia.
Tiba di Malaysia, mereka kembali melakukan aksi perampokan SPBU.
Di daerah Kuala Lumpur dan Selangor.
Sementara, keberadaan emas 6 kg hasil curian yang dibawa pelaku ke Malaysia.
Melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang masih belum diketahui.
Namun, polisi telah menyita beberapa barang bukti berupa dua unit replika senjata api.
Jenis pistol, mobil rental yang digunakan pelaku saat beraksi, dan alat bukti lainnya.
Polisi juga telah meminta Interpol agar dapat menangkap kedua pelaku di Malaysia.
Dan mengekstradisinya ke Indonesia.
Turnya, Tangerang, Banten.